Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari kecelakaan antara truk dan minibus di Tol Semarang, Batang, Kecamatan Gringsing, Kabupaten Batang,
Kita sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Kombes Pol Agus Suryonugroho.
Selamat siang Pak Agus, bisa mendengar suara kami Bapak?
Selamat siang, salam presisi. Ya, baik.
Pak Agus, bisa Anda informasikan kepada kami seperti apa kronologi kejadian kecelakaan tol yang terjadi di Tol Semarang Batang ini, Pak?
Baik, terima kasih. Betul terjadi peristiwa kecelakaan menonjol ya, karena korban meninggal 7.
Antara kendaraan penumpang Hiace menabrak tronton dari belakang di kilometer 375 wilayah Batang.
Jadi sementara korban meninggal 7, jumlah penumpang seluruhnya.
Jadi dari 14 itu, 7 masih dalam perawatan dan 7 meninggal.
Saat ini Direktorat Polda Jawa Tengah dan Polres Batang sedang melakukan olah TKP.
Baik manual dan menggunakan traffic accident analysis masih dalam pelaksanaan, sudah selesai.
Evakuasi barang bukti sudah selesai.
Sementara masih pendalaman, apakah diduga kecelakaan itu penyebabnya apa.
Jadi ada beberapa yang diduga nanti akan kita pastikan setelah selesai olah TKP secara komprehensif.
Dugaan sementara penyebab kecelakaan ini apa, Pak Agus? Apakah sudah ada informasi terkait hal
Penyidik belum bisa menyimpulkan ya, karena apakah kecepatan tinggi, apakah mengantuk, apakah kondisi kendaraan, apakah kondisi jalan.
Itu faktor penyebab.
Tetapi nanti akan kita simpulkan ketika olah TKP itu kita bawa ke FGD sesuai dengan fakta-fakta termasuk keterangan dari saksi-saksi.
Sehingga nanti baru kita bisa memutuskan.
Kendaraan terjadi kecelakaan diduga apa penyebabnya. Begitu.
Sejauh ini bagaimana dengan proses evakuasi korban sendiri, Pak?
Apakah semua korban baik yang meninggal dunia dan juga luka-luka ini apakah sudah selesai dievakuasi dari TKP?
Sudah cepat sekali, Pak.
Tadi peristiwa jam 7.27 menit, tidak sampai setengah jam sudah terevakuasi semuanya.
Sementara sudah berada di rumah sakit korbannya, termasuk jenazahnya juga di rumah sakit RSI Weleri Kendal.
Evakuasi barang bukti sudah selesai.
Clear, saat ini jalur normal kembali sesuai dengan kondisi biasa.
Lalu untuk proses evakuasi dan juga penyelidikan begitu Pak di lokasi kejadian terkait penyebab dan juga melihat bagaimana situasi di lapangan.
Ada berapa personil yang diterjunkan, Pak?
Kita berkolaborasi ya, ada pihak kepolisian dari Direktorat Lalu Lintas, ini unit laka dari Batang juga ada, Jasa Marga dan Jasa Raharja.
Tapi olah TKP kurang lebih sekitar 12 orang.
Baik, lalu apakah ada kendala Pak Agus untuk proses evakuasi dan juga proses penyelidikan begitu untuk mengetahui apa yang sebenarnya menyebabkan kecelakaan hari ini?
Sementara masih pendalaman diduga penyebab daripada kecelakaan itu apa.
Kami tidak ada kesulitan, evakuasi sudah jalan, sudah clear.
Baik barang bukti kendaraan Hiace sudah kita amankan.
Termasuk tronton sudah kita bawa ke tempat penyimpanan barang bukti.
Dari clear, saat ini sedang dilakukan olah TKP termasuk pendalaman-pendalaman, keterangan-keterangan saksi daripada penumpang.
Termasuk juga sopir.
Baik, terakhir mungkin Pak Agus, seperti apa bisa Anda gambarkan kondisi lalu lintas di Jalan Tol Semarang Batang ini?
Apakah dengan adanya kecelakaan ini kemudian terjadi kemacetan atau seperti apa?
Dilaporkan dari TKP tadi pada saat 1 jam yang lalu kami masih di TKP.
Kondisi lalu lintas pagi itu cukup lenggang.
Tidak terjadi kepadatan.
Pada saat olah TKP menggunakan traffic accident analysis juga dilakukan buka tutup.
Sehingga saat ini jalur lancar mengalir, tidak ada kepadatan dan tidak ada ketersendatan arus lalu lintas.
Pak Agus, kita kalau melihat jalan tol antara Semarang dan Batang ini memang cukup panjang begitu Pak.
Dan apakah memang kalau dari secara kontur jalan,
Ini apakah memang rawan kecelakaan, Pak Agus?
Sepanjang jalan tol, karena ada yang beton, ada yang aspal.
Jadi di kilometer 35 itu sebenarnya tidak termasuk black spot ya.
Jadi memang antara Batang sampai Semarang itu kalau perjalanan dari Jakarta.
Di situ termasuk titik lelah ya.
Memang diharapkan rest area itu memang harus.
Pengemudi harus singgah.
Sehingga meyakinkan ketika dia akan mengemudikan kendaraan itu dalam posisi sehat.
Tidak ngantuk, dan bisa meyakinkan penumpang itu keselamatannya.
Untuk di ruas jalan tol Semarang Batang kilometer 375 ini sendiri.
Tadi Anda sempat mengatakan bahwa ini ruas titik lelah begitu ya.
Jika dilihat atau ditarik lebih jauh lagi,
Rest area terdekat dari kilometer 375 ini berada di kilometer berapa, Pak?
Namun demikian kan kami belum merekod perjalanannya.
Perjalanannya dari mana, singgah di mana, ngambil penumpang di mana.
Ini kan masih dalam pendalaman.
Karena korban yang ada di rumah sakit belum bisa kita ambil keterangan secara optimal.
Peristiwa itu, rekodnya itu akan kita jalani.
Jadi startnya dari mana, singgahnya di mana, perjalanannya sudah berapa jam.
Ini masih dalam pendalaman berkaitannya dengan tindak lanjut daripada olah TKP dan keterangan-keterangan saksi.
Lalu Pak Agus, apakah di titik lelah ini ada CCTV atau mungkin petugas yang memang disiagakan untuk berjaga?
Memang kalau melihat jalurnya bahwa rest area ini baru ada di titik 379 begitu.
Seperti apa, Pak Agus?
Nanti proses perjalanannya akan kita lihat rekodnya di CCTV ya.
Karena di sepanjang jalan tol itu banyak fasilitas CCTV.
Bila perlu dalam proses penyidikan nanti akan kita ambil riwayat daripada peristiwa sebelum sesaat peristiwa itu.
Untuk pengemudi truk dan
Minibus ini seperti apa kondisinya, Pak?
Kalau pengemudi tronton, tadi saya sudah diskusi langsung di lapangan, tidak cedera, jadi aman, selamat.
Karena benturan di belakang sebelah kanan dan kebetulan tronton itu membawa besi.
Tadi saya tanya berapa Bapak kecepatannya, kurang lebih 50 sampai 60 km.
Bapak tahunya seperti apa pada saat kecelakaan.
Kami kaget, Pak, tahu ditabrak dari belakang.
Posisi tronton memang di jalur satu, di sebelah kiri.
Oke, baik. Berarti bisa dikatakan kondisi atau posisi truk tronton terakhir berada di sebelah kiri.
Dan kemudian ditabrak dari belakang oleh minibus seperti itu ya Pak ya?
Lalu untuk kondisi pengemudi atau sopir dari minibus ini sendiri, apakah ada informasi, Pak?
Penumpang yang selamat.
Itu salah satunya informasi memang ada dua driver ya, ini sedang kita pastikan karena kita belum bisa mengambil keterangan.
Nanti setelah kita ambil keterangannya, nanti bisa kami sampaikan proses daripada pendalaman penyelidikan dan penyidikannya.
Oke, baik, berarti memang saat ini proses penyidikan masih terus berlangsung.
Pak Agus, apakah mungkin ada yang ingin disampaikan, Pak? Kami menghimbau.
Pada pengguna jalan, khususnya jalan tol, agar betul-betul dipatuhi tentang kecepatan lalu lintas, kecepatan kendaraan, termasuk juga yakinkan bahwa ketika mengemudi kendaraan di tol itu betul-betul kendaraannya berkeselamatan.
Harus tidak lelah, tidak ngantuk, gunakan rest area untuk singgah, dan tentunya sopir harus menjamin keselamatan penumpangnya.
Tentunya kita semua juga menantikan seperti apa Pak hasil dari penyelidikan atas peristiwa kecelakaan di ruas tol Semarang Batang.
Kilometer 375, Kecamatan Gringsing, Jawa Tengah ini.
Terima kasih Bapak Kombes Pol Agus Suryonugroho sudah bergabung bersama kami hari ini.
Baik, terima kasih.